Respon Pak Jokowi ketika Abang masuk Golkar gimana, Bang?
Ya pasti bagi orang tua pasti mendukung ya.
Salam, saya Sekar, saya Pak Akbar. Saya Ketua Golkar Solo, sering ketemu sama Mas di sana. Selamat ya, Bang.
Ya pasti mendoakan mana yang terbaik lah.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.